Kita harus benar-benar melakukan perencanaan penganggaran pendidikan lebih komprehensif.
Benar melakukan perencanaan penganggaran pendidikan lebih komprehensif.
Terutama untuk perguruan tinggi.
Negeri yang memang memiliki kualitas yang bagus sekaligus kebutuhan anggaran yang besar.
Tetapi justru negara mengeluarkan anggaran itu adalah untuk memberikan akses pendidikan yang bagus dan murah.
Nah, kalau bagus saja tapi mahal semua orang bisa.
Justru kehebatan pemerintah itu adalah apabila menghadirkan pendidikan yang bagus dan terjangkau.
Karena itu perhatian kita.
Tidak hanya negeri, swasta harus semakin meningkat kualitasnya.
Nah, kalau Cak Imin kira-kira gimana sih hal yang perlu dilakukan pemerintah untuk mengatasi biaya pendidikan dan juga bagaimana pendidikan Sukabumi dengan perusahaan ke depannya, Pak? Ya.
Sebetulnya yang paling penting itu semua saling menopang ya.
Supaya terjadi satu yang tidak mampu tertolong, yang kuat juga tertangani.
Di sisi yang lain, pendidikan tidak boleh putus dengan dunia industri.